Sareong Demanapa, 70 tahun, warga desa Balasata, Netean,
Kecamatan Bala, Mamasa, menolak bantuan dari pemerintah.
Kendati bukan orang berada,
Pria yang bekerja sebagai petani ini.
Merasa tidak layak mendapatkan bantuan pemerintah.
Lantaran masih banyak warga di desanya.
Yang hidup lebih memprihatinkan.
Tetapi tidak mendapat bantuan.
Tetapi ada yang paling di bawah dari saya.
Sehingga saya alihkan kepada mereka.
Meski sering terdaftar sebagai penerima bantuan,
Sudah berkali-kali juga Sareong meminta pemerintah.
Menyerahkan bantuan untuknya.
Kepada tetangga yang lebih membutuhkannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.